Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari langsung dari PN Jakarta Selatan untuk mengetahui sidang vonis terdakwa perintah Medikan.
Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria yang sudah dijatuhi vonis pada hari ini.
Tadi disebutkan oleh kuasa hukum Hendra menyerahkan sepenuhnya kepada Hendra apa langkah yang akan diambil.
Selanjutnya, Teddy, apakah pikir-pikir atau banding atau bagaimana?
Bisa Anda rekap kembali review apa saja yang memberatkan dan juga meringankan untuk terdakwa Hendra Kurniawan dalam sidang OOJ ini?
Selamat siang Heranov, betul sekali sidang pembacaan vonis untuk terdakwa Hendra Kurniawan ini baru saja selesai dilakukan oleh Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kita tahu sama-sama kita dengarkan tadi vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim.
Bahwa terdakwa.
Hendra Kurniawan dijatuhi vonis selama 3 tahun penjara.
Ini sama dengan tuntutan jaksa penuntut umum pada 27 Januari lalu.
Di mana saat itu JPU juga menuntut terdakwa dengan tuntutan pidana penjara selama 3 tahun penjara.
Mengenai hal yang memberatkan adalah terdakwa selama persidangan tadi majelis hakim berkesimpulan.
Menyampaikan informasi berbelit-belit, tidak menyesal.
Dan juga sebagai anggota Polri ini dianggap tidak profesional ketika menjalankan tugasnya.
Namun ada juga hal yang meringankan yang disampaikan oleh majelis hakim.
Yakni tidak pernah berurusan dengan hukum dan punya tanggung jawab untuk keluarga.
Kemudian Hendra Kurniawan divonis selama 3 tahun penjara dan denda sebanyak 20 juta rupiah.
Kita akan berbincang sedikit, saya akan berbincang sedikit bersama salah satu kuasa hukum.
Dari terdakwa Hendra Kurniawan, Sangun Rahgado Yosodiningrat. Selamat siang, Aga.
Tadi kalau kita lihat ini dari seluruh enam terdakwa obstruction of justice atau dugaan perintangan penyidikan.
Klien Anda, Hendra Kurniawan ini paling tinggi hampir sesuai dengan tuntutan jaksa selama 3 tahun penjara.
Kira-kira menurut Anda, apa yang kesimpulan dari pihak Anda sebagai kuasa hukum?
Kenapa tuntutan vonis ini sama dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Kalau ditanya perkiraan atau mungkin dugaan.
Atau apa, saya nggak bisa memahami, saya tidak bisa mengatakan karena saya belum membaca secara utuh salinan putusan.
Tetapi saya benar-benar menyimak dari awal sidang dimulai oleh Pak Agus Nurpatria bahwa beliau akhirnya diputus 2 tahun penjara.
Dan Pak Hendra Kurniawan ini saya juga mendengarkan dari awal hingga akhir pertimbangannya sehingga beliau diputus 3 tahun penjara.
Sedangkan saya juga mendengar dari awal hingga akhir.
Pertimbangan-pertimbangan hakim ini hampir sama, tidak jauh berbeda bahwa baik Pak Agus, baik Pak Hendra.
Ini kan dituntut dengan pasal 33 Jungto 49 Undang-Undang ITE, Jungto pasal 55 KUHP.
Di mana majelis hakim berpandangan bahwa rumusan unsur pasal 33 Undang-Undang ITE itu tidak terpenuhi.
Maka akhirnya majelis hakim mengambil alih untuk mempertimbangkan pasal 32.

Di sini baik Pak HK, baik Pak Agus dianggap memenuhi unsur pasal 32.
Yaitu secara unsur pasal 32, jungto 48, jungto 55 KUHP.
Yaitu dengan bersama-sama melakukan pemindahan data elektronik yang mengakibatkan dan sebagainya.
Dan sebagainya. Di sini perbuatannya siapa secara bersama-sama dilakukan oleh Pak Agus dan Pak HK, yaitu perbuatannya Cuk Putranto.
Di sini saya melihat ada.

Cuma saya tidak mau banyak berkomentar terhadap putusan karena tidak etis juga buat saya.
Sedangkan Cuk Putranto ini kemarin saya mendengarkan isi putusannya itu dipersalahkan atas pasal 37.
Di mana di sini Pak Hendra dan Pak Haka yang dibilang merupakan turut serta dalam melakukan pemindahan ini tidak dipersalahkan pasal 3.
Ada anehnya di sini.
Lalu juga dapat dilihat bahwa.
Putusan ini Pak Agus 2 tahun, Pak Hendra 3 tahun.
Ya, ini mungkin komentar dari saya dan mungkin juga perasaan.
Ini mengganjal sampai sekarang di saya saat mendengar putusan dari tadi pagi sampai siang ini.
Kok eksekutornya kita tahu sendiri, eksekutor ini dihukum 1 tahun 6 bulan.
Sedangkan Pak Hendra, Pak Agus sama-sama orang yang menerima perintah dari Verdi Sambo.
Bahkan Pak Hendra dan Pak Agus ini dilengkapi dengan sprint yang lengkap.
Mendapatkan sama-sama cerita bohong.
Kok bisa lebih berat hukumannya?
Akibatnya juga sampai sekarang kita bilang DVR ini atau CCTV ini rusak, dibilang rusak juga.
Toh kita di persidangan dari kemarin lihat hasilnya.
Apa sih yang dirintangi di sini?
Bahkan kalau mau kita tarik kembali dari kemarin-kemarin, kami penasihat hukum ini benar-benar meyakini bahwa kedua klien kami ini harusnya bebas.
Karena dari awal tidak ada niat jahat atau maksud yang mengakibatkan perintangan penyidikan ini.
Karena yang diterima baik Pak Hendra, baik Pak Agus adalah cerita bohong.
Cerita bohong yang diterima oleh semua orang.
Bahkan sampai Kapolri, bahkan sampai penyidik yang memeriksa.
Perkara ini pada hari H penyidik Polres Jakarta Selatan.
Ya kalau dibilang kecewa, kecewa, dibilang bingung ya bingung.
Cuma ya kita lihat nanti lah.
Karena kan kalau tadi ditanya mungkin sama majelis hakim, apa sikap dari terdakwa.

Banding atau pikir-pikir atau terima.
Mereka masih akan pikir-pikir karena hak untuk banding ada pada terdakwa.
Nanti kami akan berdiskusi lebih lanjut kepada terdakwa.
Karena tadi setelah sidang kami belum banyak waktu lah untuk diskusi.
Jadi ya kita lihat ke depannya gimana.
Tapi apakah kemungkinannya terdakwa akan melakukan banding menurut Anda?
Kemungkinan atau enggak, ya saya kembalikan ke mereka.
Mungkin ya mungkin saja melakukan banding.
Menerima juga mungkin saja.
Saya belum banyak bicara dengan mereka.

Ada keganjalan, ada keanehan.
Kok eksekutor 1 tahun 6 bulan.
Sedangkan mereka ini sama-sama menjalankan perintah.
Pak Agus juga menjalankan perintah.
Kok bisa lebih berat.
Kalau melihat tadi ada unsur memberatkan dan meringankan.
Sementara unsur memberatkan.
Sendiri ada beberapa poinnya dianggap berbelit.
Hampir semua terdakwa juga disebut seperti itu oleh majelis hakim selama persidangan.
Tapi juga ada yang dianggap sopan.
Nah, untuk klien Anda Pak Hendra Kurniawan ini tadi dianggap berbelit-belit.
Juga tidak profesional.
Dilihat lebih detail lagi pangkatnya sebagai perwira tinggi di kepolisian.
Yang tidak profesional dalam menangani kasus ini.
Apakah itu kemudian juga bisa dikatakan hal yang memberatkan?
Kemudian majelis hakim berkesimpulan memvonis selama 3 tahun penjara.
Kalau ditanya itu mungkin saja karena kan majelis hakim atau hakim.
Dalam menjatuhkan sebuah putusan itu kan berdasarkan keyakinannya.
Didasari oleh dua alat bukti yang sah.
Ya mungkin berdasarkan keyakinan hakim ini ya.
Patut untuk dihukum selama 3 tahun.
Tapi ya kembali lagi, di mana rasa keadilannya?
Kok ya kita sama-sama dengar kok yang ngomong yang sudah berbohong ini bukan hanya Ferdy Sambo.
Ferdy Sambo sendiri mengakui bahwa dia berbohong.
Bahwa baru terbongkar pada bulan selanjutnya, itu bulan Agustus.
Dan saksi-saksi lain juga memberitahu, mengakui bahwa baru mengetahui mereka dibohongi Ferdy Sambo pada satu bulan setelahnya.
Jadi ya gitulah saya bilang tadi.
Baik, terima kasih informasi singkatnya.
Mas Aga, kalau kita mendengar tadi apa yang disampaikan oleh kuasa hukum dari terdakwa Hendra Kurniawan, Heranov.
Mungkin kita bisa simpulkan sedikit bahwa mereka masih akan melakukan pembahasan internal lebih jauh apakah kemudian dari hasil putusan ini akan melakukan banding atau tidak.
Tapi kalau melihat secara general dari isi dakwaan atau vonis majelis hakim yang menuntut selama 3 tahun penjara dan membandingkan dengan terdakwa lainnya Hendra Kurniawan.
Ini paling tinggi vonis tuntutan pidana penjaranya dibandingkan terdakwa lain.
Bisa saja kemungkinan besar terdakwa Hendra Kurniawan melakukan upaya melakukan banding mengingat tadi yang disampaikan beberapa poin oleh pihak kuasa hukumnya.
Bahwa mereka kliennya ini melakukan perintah atas informasi palsu yang disampaikan oleh Verdi Sambo saat itu.
Dan sedikit juga saya tambahkan bahwa ternyata ada anggota keluarga.
Dari terdakwa Hendra Kurniawan yang datang ke ruang pengadilan dan juga ada berada tadi dalam ruang pengadilan yang mengikuti jalannya proses pengadilan pembacaan vonis.
Bagi terdakwa Hendra Kurniawan.
Salah satu anak dari Hendra Kurniawan ini datang ke ruang pengadilan.
Namun tadi saya coba mengkonfirmasi apakah bersedia untuk memberikan statement.
Tapi sepertinya keluarga dari Hendra Kurniawan ini masih terlihat bersedih.
Belum bisa menyampaikan banyak informasi.
Kepada kami para jurnalis.
Dan kami juga harus menghargai sisi mereka bahwa mereka belum berkeinginan menyampaikan tanggapannya terkait vonis yang disampaikan oleh pihak majelis hakim.
Dan hanya ada tadi pihak dari kuasa hukum yang menyampaikan informasi bahwa mereka masih akan melakukan diskusi lebih jauh terkait vonis yang diputuskan oleh majelis hakim.
Selama 3 tahun pidana penjara dengan denda sebanyak 20 juta rupiah.
Selain Hendra Kurniawan sendiri, Heranov, kita tahu bahwa tadi Agus Nurpatria juga menjalani sidang dengan agenda yang sama, yaitu pembacaan vonis oleh majelis hakim.
Di mana Agus Nurpatria ini divonis pidana penjara selama 1 tahun.
Juga dengan sama harus membayar denda sebanyak 20 juta rupiah.
Tapi dibandingkan dengan Agus, memang Hendra Kurniawan ini.
memang hendra kurniawan ini
lebih tinggi.
Bahkan dibandingkan dengan 5 terdakwa yang lainnya.
Ada yang menerima vonis pidana selama 10 bulan penjara.
Kemudian ada juga yang menerima vonis pidana selama 1 tahun penjara.
Baik, kita tunggu 7 hari ke depan apa langkah hukum selanjutnya akan ditempuh oleh tim kuasa hukum maupun terdakwa Hendra Kurniawan.
Apakah banding, menerima atau pikir-pikir.
Terima kasih laporan Anda dalam News Hour pada siang ini.